Kepolisian daerah Bali menetapkan status tersangka kepada juru bicara Front Pembela Islam FPI, Munarman.
Rencananya Munarman akan diperiksa kembali pada 10 Februari besok.
Setelah diperiksa sebagai saksi pada akhir Januari lalu, Munarman akan kembali diperiksa kepolisian daerah Bali.
Namun saat diperiksa lusa nanti statusnya sudah ditingkatkan sebagai tersangka.
Polisi menetapkan Munarman sebagai tersangka berdasarkan pemeriksaan saksi, bukti, dan gelar perkara yang dilakukan penyidik.
Munarman menjadi tersangka dalam kasus tuduhan fitnah yang dia lakukan terhadap pecalang Bali.
Dia menyebut Pecalang Bali melarang umat Muslim menjalankan ibadah sholat Jumat.
Ahli, kemudian surat dan petunjuk itu sudah kita lengkapi sehingga kita menyimpulkan bahwa Saudara Munarman bisa ditingkatkan statusnya menjadi tersangka.
Proses pemanggilannya gimana, Pak?
Proses pemanggilan kemarin ada anggota dari Polda Bali.
Yang meluncur ke Jakarta, ke markas FPI untuk menyerahkan panggilan kepada Saudara Munarman.
Nanti rencananya beliau dipanggil tanggal 10 untuk hadir di Polda Bali.